Kota Bandung menjadi salah satu tujuan wisata yang ramai dikunjungi saat long weekend seperti saat ini.
Untuk mengetahui suasana long weekend di Kota Bandung, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Zailul Haq.
Selamat pagi Zai. Zai, kalau kita bicara mengenai Bandung tidak pernah ada habis ya.
Objek wisata baik indoor maupun outdoor dan juga wisata kuliner.
Nah, kalau suasana weekend seperti ini, terutama long weekend.
Objek wisata apa saja yang menjadi pilihan dan menjadi alternatif untuk dikunjungi buat para wisatawan?
Ya, selamat pagi Yuda. Selamat merayakan libur panjang yang juga bertepatan dengan akhir pekan begitu ya.
Betul sekali Yuda, kalau kita bicara kota Bandung memang tidak ada habisnya ya.
Selalu ada saja objek-objek wisata baru bermunculan, makin memperlihatkan pesona Kota Bandung yang makin indah begitu ya.
Setelah tadi saya goes pagi-pagi ya kan, olahraga, terus kulineran di sekitaran Arcamanik Kota Bandung.
Di tempat saya melaporkan saat ini.
Dan sekarang saya berwisata di area terbuka.
Karena kita tahu ya, tadi Yuda juga menyebutkan kalau wisata Kota Badung ini ada indoor maupun outdoor.
Nah, saya memilih objek wisata yang ada di Jalan Padang Golf nomor 1 ini, konsepnya outdoor begitu ya.
Dan ini masih baru Yuda, makanya saya ingin sekali mengajak Anda dan juga pemirsa untuk melihat apa saja yang ada di objek wisata ini.
Jadi objek wisata di Jalan Padang Golf nomor 1.
Anak-anak dan keluarga. Kita.
hanya perlu kita ijan gospel
Ya, seperti ngasih makan ikan, kemudian juga naik kuda, ngasih makan burung, ngasih makan angsa, termasuk juga ngasih makan domba.
Nah, saya akan coba samperin ke akangnya nih.
Ini apa? Oh, wortel ya.
Wortel makanannya, Kak.
Harus pakai topi.
Oke, biar lebih estetik ya Kang ya.
Oke, Yuda, jadi saya harus pakai topi juga.
Ini biar lebih ke estetik-estetikan begitu ya.
Oke, kita melipir lagi ke sini, Yuda.
Jadi seperti yang tadi saya sebutkan bahwa objek wisata tepi kota ini ya berada di area 4 sampai 5 hektar.
Dan ini khusus untuk akhir pekan atau libur di tanggal merah seperti ini.
Ini bukanya dari pukul 8 pagi sampai pukul 8 malam.
Kalau hari biasa atau weekday itu pukul 10 pagi sampai pukul 8 malam.
Nah, ada banyak sekali wahana yang bisa kita nikmati.
Salah satunya adalah mengingatkan waktu saya kecil dulu, Yuda, sering memberi makan domba-domba ini.
Wah, dombanya lucu-lucu nih.
Waduh, langsung lahap sekali karena memang masih pagi.
Duh, langsung lahap sekali karena memang masih pagi.
Masih buka juga, masih pada siap-siap krunya.
Ini total kalau saya hitung, Yuda, dombanya ada sekitar 10.
Ekor domba yang ada di sini.
Lucu-lucu, dombanya bersih.
Dan ini mungkin cocok banget ya buat anak-anak yang berwisata selama ini mungkin harus jauh-jauh ke Lembang.
Ataupun ke Ciwidey gitu ya.
Nah, di kota Bandung ya, di tengah kota juga bisa nih main ke sini.
Apalagi sekarang libur panjang gitu ya, 4 hari loh panjang bener gitu ya.
Nah, makanya Anda yang dari luar kota, misalnya dari Jakarta, Bekasi, Depok, Tangerang,
Atau dari wilayah lainnya seperti dari Jawa Tengah.
Ini bisa saja main ke objek wisata ini kalau Anda bisa keluar dari gerbang tol Paster.
Nanti lurus ya sampai ke Jalan Ujung Berung.
Nah, nanti di Jalan Ujung Berung ini tepatnya sebelum Lapas Sukamiskin, Yuda.
Nah, ini ada jalan ke kanan sekitar 1 km bisa masuklah ke objek wisata ini.
Dan ini juga apa nampaknya masih udaranya masih seger ya, karena memang ini berada di kawasan hijau sebenarnya.
Yang dirombak menjadi sebuah objek wisata yang konsepnya mirip-mirip yang ada di Lembang begitu.
Jadi ini cocok banget buat Anda, keluarga bersama anak-anak, karena tiket yang harus dirogoh itu cuma 10.000.
Jadi sangat terjangkau dan 10.000 itu kita bisa menikmati semua wahana yang ada di sini.
Sebenarnya saya ingin menjajal sepeda listrik Yuda ya untuk mengitari objek wisata ini.
Hanya saja karena sekarang tadi saya cek masih di charge gitu ya, masih disiap-siapin.
Jadi saya baru bisa ngasih makan domba.
Nah, kalau kita jalan lagi ke sana, di situ memang ada saung-saung, Yuda.
Dan itu memang konsepnya adalah setelah kita berwisata, lelah, kita bisa melepas penat di sini sambil menikmati kuliner yang disediakan di sini.
Nah, di sini saung-saungnya.
Kemudian kita lihat lagi nih di sebelah sana.
Saya jadi penasaran, Yuda, karena memang banyak banget yang harus dieksplor di sini.
Sehingga kalau kita lihat ya, nggak jauh dari domba tadi, sekitar ya 30 meter lah ya, 30 meter.
Di situ ada memberi makan burung, ikan, terus juga angsa juga.
Dan di sebelah sana naik perahu.
Nah, jadi untuk memberi makan hewan-hewan yang ada di sini, ini tidak disarankan ya atau dilarang membawa makanan sendiri.
Ini harus makanan yang sudah disediakan oleh pengelola gitu.
Dan harganya juga masih relatif terjangkau untuk membeli pakan-pakan untuk hewan peliharaan yang ada di sini.
Sekitar 5.000 saja kita sudah bisa memberi hewan-hewan yang ada di kebun atau taman kota ini gitu.
Nah, kalau di sebelah sana itu angsa.
Mungkin orang melihat bahwa selama ini angsa berada di tempat yang pojokan gitu ya, kurang bersih.
Tapi di taman ini, ya, di objek wisata ini kita bisa melihat angsa dengan kandang-kandang yang terbilang sudah bersih.
Karena memang setiap hari dibersihkan.
Kalau kita pengen naik perahu ya, perahu bebek misalnya sama keluarga.
Bisa juga di sini, Yuda.
Dan ini memang kondisinya masih terlihat sepi ya, karena masih baru buka juga.
Jadi memang hanya ada beberapa pengunjung saja yang tadi saya lihat-lihat.
Tapi kata pengelola di sini Yuda, nanti semakin siang ya, apalagi akhir pekan, biasanya pengunjung semakin ramai, semakin menggeliat.
Makanya nanti Yuda kapan-kapan kalau ke Bandung bisa nih mampir ke objek wisata yang ada di pusat kota Bandung ini.
Sementara demikian mungkin Yuda kembali ke Anda di studio.
Iya, Zai, menarik sekali ya.
Tadi tiketnya juga murah, wisata edukasi dan juga bisa berinteraksi dengan satwa di sana.
Sangat menyenangkan dan jadi pilihan buat warga Jakarta dan sekitarnya.
Kalau berlibur akhir pekan bisa ke sana.
Terima kasih Zayul Haq untuk laporan langsung Anda dari Bandung, Jawa Barat.